Kenapa kita nggak boleh masuk?
Mentang-mentang kita anak jalanan apa?
Cuma anak kaya doang yang boleh masuk.
Kamu ngapain lagi sih ke sini? Aku tahu, Fah. Kemarin itu aku salah sama kamu. Jadi,
Permintaan maaf aku pengen ngajak kamu jalan. Mau ya?
Boleh. Tapi nanti aku beli makanan minuman ya. Oh iya, boleh. Boleh dengan senang hati. Yuk.
Jadi aku nggak sia-sia dulu ngomong sama mereka kalau sekolah itu pelajaran paling penting.
Kamu seneng nggak ngeliat perubahan anak-anak?
Kamu ketemu sama anak-anak awalnya gimana? Aku nemenin mereka di jalanan, kasihan banget.
Nanti kalau itu bisa diatur. Pak, stop, Pak. Ya, di sini aja.
Loh, Fa, kok kita berhenti di sini? Kenapa? Tadi aku nyuruh anak-anak belajar di situ.
Nah, sekarang kan jam makan siang. Pasti mereka lapar. Makan bareng mereka yuk. Anak-anak!
Ayo kita makan bareng-bareng yuk. Ayo. Nih, bagi. Lisa, kamu es krim yang mana? Yang ini? Oh, enggak, enggak usah. Makasih, enggak.
Gak tau tuh, lagi jalan sama Candy ke mall.
Mobilnya kan sama gue. Mereka naik apaan?
Naik taksi kali.
Kebetulan gak ada Mama dan Candy.
Mm-hmm.
Mm-hmm.
Ini aku bawain makan malam buat kamu.
Kita makan malam bareng ya.
Kamu nggak perlu ngerebut hatiku dengan cara kayak gini.
Kamu tuh cuma buang-buang waktu, buang-buang uang, buang-buang energi.
Fah, aku itu cuma pengen ngajak kamu makan.
Masa kamu nggak mau sih?
Kamu jangan marah ya sama aku.
Tadi aku ngasih mereka kartu buat main di Happy Zone.
Isinya tuh udah ada 100.000.
Jadi mereka bisa main sepuasnya di mall.
Lo nyuruh pergi anak-anak ke mall tanpa ada yang nganterin, Lish.
Alva, mereka itu udah gede.
Di jalanan aja mereka berani.
Masa cuma di mall doang mereka takut sih?
Ini kesalahan yang sering lo lakuin.
Lu tuh gak pernah mikir panjang apa yang lo udah perbuat.
Eh, Lis, lu tuh gak tahu apa-apa soal anak jalanan.
Mereka itu bukan hanya kekurangan uang, Lis.
Tapi juga kekurangan kepercayaan.
Kurang kepercayaan.
Maksud kamu apa sih, Pa?
Udah lah, Lis, aku mau nyari anak-anak dulu lah.
Gini aja, biar kita cepet sampai ke sana.
Mana bocah-bocah itu semua ya?
Walaupun mereka anak jalanan, Lis.
Mereka tuh nggak pernah pulang terlambat.
Jalanan tuh masih bahaya tau nggak buat mereka.
Aku sebenarnya cuma pengen makan malam berdua doang sama kamu.
Aku nggak mau mereka ganggu.
Tapi gara-gara aku, hal ini sempat terjadi.
Lu tuh emang egois tau gak, Lis?
Itu yang gak gue suka dari lu.
Semua kebaikan lu tuh ternyata nggak tulus dari dulu.
Dan yang lebih gak nyangka lagi.
Semua perhatian lu ke anak-anak itu ternyata menyimpan maksud lain.
Gue mau nyari ke mana? Hah?
Mau laporan ke mana gue?
Mereka tuh cuma anak jalanan biasa, Li.
Pakainya juga sama sama jalan biasa.
Gak ada yang merhatiin.
Cuma gue lapor polisi, gue diketawain tau.
Ayo kita cari yuk.
Kenapa?
Kita nggak boleh masuk?
Mentang-mentang kita anak jalanan.
Kenapa? Macam mana kakak?
gak ada yang mau masuk
anak anak kecil yang main di sini nggak mas
gerombolan anak anak kecil
Kecil. Udah nggak maaf ya.
Ya ampun.
yaudah jangan nangis jangan nangis
Tatapan sini ya.
Itu, Kak, kami nggak boleh masuk main.
Waktunya masih ada 2 jam lagi.
Kalian semua masih bisa main.
Ini udah malam, Dis. Mereka harus pulang.
Aku mau naik angkot.
Balikin semua kartunya.
Fah, Fah, Fah.
Aku sudah berusaha berubah.
Susah payah aku jadi anak baik.
Tapi ternyata semua itu percuma.
Apa dan anak-anak itu gak suka padaku?
Selama ini aku cuma buang-buang waktu.
Dan tenaga yang percuma.